Riri, kamu yang rusakin ya gaun ini.
Demi Tuhan, Tante, enggak. Saya nggak tahu apa-apa, Tante.
Barusan kamu kan yang ambil gaunnya?
Ren, gak mungkin Riri mau ngerusak gaun pengantinnya Tanti.
Kan banyak orang yang lihat tadi.
Kalau dia ngerusak pasti banyak saksinya.
Kan bisa aja dia ngerusaknya diem-diem.
Waktu semua orang lagi gak ada yang lihat.
aku harus kabur
Aku harus.
Kamu kenapa?
Apa perlu diantar ke rumah sakit, Mbak?
Antar saya ke
Pergikan saya saja.
Kalau begitu kita antar.
Tapi Mbak tahu kan alamatnya di mana?
Mama gak usah jemput Tanti ya.
Biar aku aja yang jemput Tanti.
lagian mbak ngotot banget sih
Ngapain jemput Tanti?
kalau emang dia enggak mau datang
Ya udah biarin aja, Ma.
Kita hargain keputusan dia.
Kalau bisa batalin, batalin aja.
Kan?
Ya ampun, Tanti.
Kamu dari mana sih?
Semua orang udah nungguin kamu.
Ini kan hari pernikahan kamu.
Aku diculik, Tante.
Siapa yang culik kamu?
Anak Bapak telah menculik saya.
Firasatku soal Arman.
Lihat tuh kelakuan anak kamu.
Hampir aja dia membatalkan pernikahan Haris dan Tanti.
Kakaknya Riri menculik Tanti.
Dia pasti sangat mencintai Tanti.
Dan sedangkan aku.
Nggak cinta sama Tanti sama sekali dan harus terpaksa menikah dengan dia.
Kamu gak usah khawatir.
Biar masalah Arman.
Papa mau ke mana?
Papa mau cari Arman.
Saya nggak pernah nyangka kalau Arman sampai senekat ini.
Kamu ganti baju dulu ya.
Pernikahan ini tetap harus dilangsungkan.
Jadi itu yang namanya Tanti.
Kok Haris mau ya sama perempuan jelek dan kampungan kayak gitu?
Ini nggak boleh dibiarin.
Gue harus bisa ngegagalin pernikahan mereka.
Sekarang kamu siap-siap aja dulu ya, dandan yang cantik.
Apa pernikahannya bisa dilanjutkan?
Penghulunya udah pulang loh, Tante.
Kamu gak usah khawatir soal itu.
Saya ambil. Di kamar sebelah, Mbak. Oh, ya. Silakan duduk, Mbak. Saya rias. Oh ya. Nah, udah selesai. Sekarang

Bener ini gaunnya?
Aneh, tadi waktu saya bawa ke sini.
Saya sudah pastikan gaunnya nggak apa-apa.
Kenapa ada-ada aja masalahnya sama Tanti?
Tadi diculik Arman.
Sekarang gaunnya rusak.
Kamu yang rusakin ya gaun ini.
Demi Tuhan, Tante, enggak.
Saya nggak tahu apa-apa, Tante.
Gak usah bohong.
Barusan kamu kan yang ambil gaunnya?
Bu Iren, gak mungkin Riri mau ngerusak gaun pengantinnya Tanti.
Kan banyak orang yang lihat tadi.
Kalau dia ngerusak pasti banyak saksinya.
Kan bisa aja dia ngerusaknya diem-diem.
Waktu.
Semua orang lagi nggak ada yang lihat.
Adik kakak sama aja ya kelakuannya.
Kalian berdua mau merusak pernikahan Haris sama Tanti kan?
Namanya juga orang tua.
Mau anaknya bener, mau anaknya salah.
Tetep aja dibela.
Sekarang lo bakal disalah-salahin terus sama Tante Iren.
Sekarang Tanti gak akan punya baju pernikahan lagi.
Udah pasti pernikahan.
Ini ditunda.
Karin emang pintar.
Ngapain dia di sini?
Ngapain kamu datang ke sini?
Pegang apa itu kamu?
Gue.
bukan apa apa tante
Gunting?
Pasti kamu.
Tante gak bisa dong nuduh aku sembarangan kayak gitu.
Gak usah bohong.
Kamu pasti gak ikhlas kan?
Haris mau nikah sama Tanti.
Udah pasti kamu pelakunya.
Tante, di sini tuh siapa saksinya?
Siapa? Nggak ada kan?
Jadi tante gak bisa dong nuduh aku seenaknya kayak gitu.
Udah jelas-jelas kamu bawa gunting.
Pergi kamu dari sini.
Tante.
tolong diusir orang ini
Aduh, tolong.
baju pengantin dia udah rusak
tapi pernikahan ini gak boleh ditunda
maka sekarang f ein